Saya Cynthia Rompas masih menemani Anda di Kompas Petang.
Saudara, Sekjen PDI Perjuangan memberi respon soal kemungkinan capres terpilih Prabowo Subianto.
Bertemu dengan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Hasto bilang tidak ada masalah jika Prabowo ingin menemui Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Namun aspek pengkhianatan terhadap konstitusi dan demokrasi.
Di dalam menentukan capres-cawapres di Pilpres 2024 akan tetap menjadi pertimbangan PDI Perjuangan.
Rejim yang otoriter, yang anti demokrasi, tentu saja seluruh aspek-aspek pengkhianatan terhadap konstitusi.
Terhadap demokrasi, terhadap keadilan rakyat, kedaulatan rakyat di dalam menentukan pemimpinnya.
Akan tetap menjadi tema.
Tema sentral yang harus disuarakan oleh PDI Perjuangan.
Jadi kalau bertemu ya tidak ada masalah.
Tetapi hal-hal yang sangat fundamental tadi tetap akan dipersoalkan oleh PDI Perjuangan.